Mulai 1 Januari 2020, pemerintah akan melarang peredaran minyak goreng tanpa kemasan atau minyak goreng curah.
Mulai 1 Januari 2020, pemerintah mewajibkan penjualan dan produk minyak goreng dalam kemasan dengan harga yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Selama ini sosialisasi sudah dilakukan kepada penyalur minyak curah dan masyarakat agar tidak lagi menggunakan minyak goreng curah.
Minyak goreng curah yang beredar selama ini berkualitas rendah karena tidak melewati pengawasan Badan Pengawasan Obat dan Makanan.
Sementara itu, untuk memberantas peredaran minyak curah, pemerintah meluncurkan minyak goreng dalam kemasan yang lebih terjaga mutu dan kualitasnya.
Menteri Perdagangan menyampaikan total produksi minyak goreng nasional per tahun berjumlah 14 juta ton.
Dari jumlah tersebut, alokasi untuk pemenuhan kebutuhan dalam negeri sekitar 5,1 juta ton dan sisanya untuk pasar luar negeri. Tapi vitamin A kalau sudah dijemur dia hilang. Tapi nanti biarlah kami akan lakukan FGD dengan mengundang seluruh pakar bagaimana caranya agar minyak goreng itu benar-benar ada vitamin A-nya dan
Vitamin A-nya tidak perlu import, tetapi berasal dari dalam negeri sendiri.